Tadi gue udah nyusuin Keisha loh.
Ya seneng banget lah.
Akhirnya gue bisa ngerasain jadi seorang ibu.
Peneror yang waktu kita tangkap di Taman Kasuari itu.
Sampai sekarang belum ketangkep ya.
Hebat banget tuh orang.
Pasti dia punya tim yang hebat.
Atau bisa jadi nih.
Saya boleh tanya sesuatu, Pak?
Perempuan yang bareng sama bapak waktu ke makam itu siapa ya?
Yang waktu di makam karena.
Saya sempat melihat perempuan keluar dari mobil Pak Irfan.
Rupanya Riza lihat saya waktu ke makam sama Jessica.
Bukan putrinya, Pak.
Putri saya beda lagi.
Pak Surya, apa kabar?
Makasih loh Om udah mau datang ke sini.
Pasti datang lah.
Dengan senang hati.
Ini kan acara penting kamu.
Jessy biasa sibuk kerjaannya.
Sehat kan ya?
Saya turut prihatin ya apa yang terjadi pada Elsa waktu mau kembali ke lapas.
Semoga kondisinya membaik.
Kita tunggu di situ dulu ya.
Iya Pak Bos.
Ustadznya tolong dicek ya.
Baik, Pak Bos.
Karena dari semalam belum ada datanya.
Kalau mau, kami pihak puskesmas bisa bantu untuk bikinkan akte kelahiran bayinya, Pak.
Itu KTP istri saya ketinggalan di rumah saya di Jakarta.
Gara-gara kemarin buru-buru perginya.
Istri saya pengen ke Bandung, mau jalan-jalan.
Eh, ternyata malah kontraksi.
Jadi gitu, Sus.
Gini aja, untuk semua biayanya.
Saya yang nanggung dan untuk.
Akte kelahirannya biar saya urus di Jakarta aja.
Untuk siang ini, Bu Putri udah bisa pulang.
Tapi untuk bayinya belum bisa ya, Pak.
Ntar saya sampaikan ke istri saya ya.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Sus.
Tadi gue udah nyusuin Keisha loh.
Ya seneng banget lah.
Akhirnya gue bisa ngerasain jadi seorang ibu.
Dari mulai hamil.
Ngelahirin sampai bisa nyusuin sekarang.
Hari ini gue punya kabar bagus yang lain.
Tadi kata suster.
Siang ini lo boleh pulang.
Tapi Keisha harus tetap di sini.
Soalnya butuh dihangetin.
Ya udah berarti kita balik ke kontrakan aja dulu kali ya.
terus ambil chargeran lo abis itu balik lagi kesini

keumbang ngeras perangkap sampai kembang kanan
sebagus gue ternyata
bank naik keuntungan karakter
itu aja apalagi
terus gua stol berserem seluruh
jadi kakak amar

Gak usah ngalang-ngalangin Nino buat ketemu anaknya.
Gue gak ada ngalangin sama sekali.
Tapi lo sadar gak sih?
Dan harusnya lo tuh gak di sini.
Lo di sel tahanan, Sa.
Dan gue yakin Nino masih dipantau sama polisi.
Dan polisi bakal mikir, lo bakal hubungin Nino.
Jadi kalau seandainya Nino ke sini.
Dia bakal dibuntutin sama polisi.
Dan lo akan ketangkap.
Gue gak mau pisah sama anak gue.
Dia itu segalanya buat gue.
Gue cinta sama dia, gue gak mau.
Makanya dengerin gue ya.
Tahan dulu, Sa.
Jangan telepon Nino.
Sekarang gue mau pergi dulu ya.
Gue mau beli perlengkapan buat bayi lo.
Lo tetap di sini, jangan ke mana-mana.
Sama satu lagi, Sa.
Demi keamanan lo.
yaudah gue pergi dulu ya sa
kesian kesia gak bisa ngeliat papanya
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Allah telah memberikan rahmatnya kepada kita semua.
Untuk berkumpul di sini.
Di acara tasyakuran 7 bulanan.
Calon putra Ibu Andini Karisma Putri.
Dan Bapak Aldebaran Alfahri.
Marilah kita bersama-sama berdoa.
Untuk keselamatan ibu dan bayi.
acaranya kita mulai
Pertama sebagai
sebagai jalur bapak